Untuk memperlancar pembangunan Stasiun Manggarai Jakarta Selatan menjadi stasiun ultimate,
Direktorat Jenderal Perkeretaapian pada 27 dan 28 Mei akan melakukan kegiatan switch over kelima atau SO5 Stasiun Manggarai.
Dalam kegiatan ini ada 8 titik pekerjaan yang harus dilakukan dalam jendela waktu tidak sedang beroperasinya KRL.
Antara pukul 00 sampai 4 waktu Indonesia Barat.
Pekerjaan yang dilakukan antara lain shifting serta penyambungan trek 1 dan 2 temporary dengan jalur 1 dan 2 yang existing.
Hal ini akan diawali dengan penutupan jalur 3 yang di atasnya akan dibangun Stasiun Manggarai Baru sisi timur.
Selain itu akan dilakukan pekerjaan fasilitas operasi seperti persinyalan, penggantian software, dan korespondensi peralatan persinyalan.
Untuk mensosialisasi SO5.
Stasiun Manggarai, Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan pada Rabu sore menggelar acara ngobrol bareng komunitas kereta api.
Guna menyampaikan sejumlah perubahan layanan Commuter Line.
Jalur rel yang dilintasi relasi Cikarang Bekasi Kampung Bandan misalnya diubah ke jalur 6 dan 7.
Sehingga penumpang transit tidak lagi harus menyeberang rel.
Saya pikir dengan ada benefit tambahan.
Bahwa tidak ada crossing lagi untuk yang transit.
Fasilitas yang di sana juga lebih baik.
Jadi saya harapkan penumpang bisa melaksanakan kegiatan menggunakan kereta api.
Maupun KRL yang ada di Stasiun Manggarai untuk jauh lebih baik.
Pemberlakuan SO5 juga akan berdampak pada rute perjalanan sejumlah relasi Commuter Line.
Pengguna jasa Commuter Line agar melihat ya.
Kalau yang dari stasiun Bogor.
Ingat, tujuannya adalah Jakarta Kota.
Ketika tujuannya Tanah Abang dan Sudirman dan yang lainnya.
Itu kita bisa transit di stasiun Manggarai.
Bekasi yang awalnya hanya melayani ke Jakarta Kota.
Saat ini Bekasi melayani sampai loop line ya, Tanah Abang, Sudirman, Angke, dan Duri.
Dan ini adalah upaya kita untuk memaksimalkan jalur-jalur.
Double double track dan Manggarai sebagai stasiun ultimate nantinya. Sementara.
Sejumlah penumpang KRL melihat kebijakan ini memiliki sisi positif dan sisi negatif bagi mereka.
Ke arah kota sih itu sekiranya paling butuhin banyak waktu, kayak harus transit dulu.
Biasanya kan saya kan dari Klender biasanya bisa langsung.

Yang tadinya harus bertransit di Stasiun Manggarai.
Akhirnya bisa langsung menuju stasiun Sudirman Tanah Abang.
Seperti itu. Namun yang akan menjadi PR adalah ketika bottleneck ini terjadi.
Di stasiun antara Stasiun Manggarai dan Stasiun Jatinegara.
Pihak PT KAI Komuter menyatakan.
Pemberlakuan SO5 Stasiun Manggarai akan disertai
Dengan meningkatnya jumlah perjalanan KRL per hari.
Yang saat ini mencapai 1.054 perjalanan setiap hari.
Mulai pukul 4 pagi hingga pukul 12 malam.
Selain itu, kecepatan KRL pada sejumlah relasi akan ditingkatkan.
Untuk mengurangi headway yang disertai dengan bertambahnya.
Rangkaian kereta stam formasi 10 dan 12.
Untuk meningkatkan kapasitas penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.